Masya Allah, Iwan. Nggak tahu diri bikin malu.
Bukan saya pelakunya, Bule. Saat saya sedang mau pulang, tiba-tiba ada orang yang menutupi saya dengan kain sarung ini. Lalu.
Mana, Wan? Aning belum pulang, Bu. Mungkin sebentar lagi, Bu. Sabar ya, Bu.
Kenapa kamu sayang? Ada apa sih, Ning? Kok kamu nangis?
Tadi Aning di rumah Pak Le, Bu.
Ngapain lagi Iwan itu kemari?
Jangan berisik.
Datang. Pak Le. Disuruh ibu.
Aku yakin pasti mereka ada di dalam.
Maaf Pak, di luar ada orang yang ingin ketemu dengan Bapak.
Tolong kamu jaga di luar.
Kalau ada tamu nyari aku,
Suruh nunggu di ruang tamu.
Sepertinya ada kerjaan baru lagi nih, Bos.
Ya, kalau nggak ada keperluan, ngapain aku ini ngundang kalian?
Masalah apa, Pak?
Kamu kenal nggak dengan Iwan?
Iwan teman kami ini banyak, Pak.
Kira-kira Iwan yang mana ya, Pak?
Kalau Iwan teman kamu, apa urusannya dengan aku?
Yang aku maksud.
Iwan keponakanku.
Oh, Iwan anaknya Pak Badar.
Nah, dengerin ya.
Aku mulai muak dengan anak itu.
Pokoknya kamu atur supaya dia itu jera.
Dengan cara apa pun kalau perlu dia dibikin bisa masuk penjara.
Itu saja, Pak.
Kalau masalah itu Bapak tidak perlu khawatir.
Kalau begitu kami permisi, Pak.
Makasih.
terima kasih pak
Kok sudah pulang sekolah, Wan?
Aku dikeluarin dari sekolah, Bu.
Kamu dikeluarin dari sekolah.
Cobaan apa lagi yang Kau berikan?
Ya Allah. Iwan, kok kamu gak sekolah?
Sih? Adik mau diberhentikan dari sekolah nih.
Ya ampun, Iwan, kamu dikeluarin dari sekolah.
Karena aku udah lama nunggak iuran.
Terus aku gak beli buku pelajaran.
Ini tuh pasti ulah Pak Le.
Ali tuh bener-bener kebangetan tau gak?
Bu, sabar ya, Nak ya.
Semoga Allah memberikan jalan yang terbaik bagi kita.
Dari semua kejadian ini.
jawarkan adalah andai jangan endang endang tentara kita
ambil semua semua pembayanbalan yang ada di sekolah